Waktu itu, almarhum ayahmu mengabulkan permintaan kamu punya gitar.
Sialan, ternyata Gito juga bisa main gitar toh.
Ibu mengganggu ya?
Udah deh, Bu.
Saya mau tidur.
Raka, lu lihat deh.
Mukanya juga beda, gantengan gua kan.
Jelas ini buktinya, lihat tuh.
Sama lagi muka lo tuh.
Apaan sih lu ah?
Cuma beda rambut doang.
Perasaan ibu nggak pernah salah, Nak.
Kamu memang masih hidup.
Bu, saya itu bukannya gitu, Bu.
Ibu, kalau ibu nggak percaya nih.
Nih, lihat tuh, KTP saya tuh. Tuh.
Kamu tuh Gito, Nak.
Kamu anak ibu.
Dan ini juga rumah kamu.
Pokoknya mulai sekarang kamu nggak boleh pergi-pergi lagi.
Kamu harus sering tinggal di sini ya.
Bu, dengar ya, Bu.
Saya itu bukan Gito.
Dan saya nggak kenal sama ibu.
Lagian siapa sih yang mau tinggal di rumah seperti ini?
Dimas, lu gak boleh dong ngomong kayak begitu, kebiasaan lu tuh ya.
Kasian ibunya gitu jadi sedih kayak gitu.
Eh, tuh ibu-ibu aja yang lebay.
Mentang-mentang gue mirip anaknya, nyuruh gue tinggal di sini, ogah.
Ini bulan puasa. Pahalanya besar kalau kita bantuin orang.
Apa salahnya sih nyenengin ibu yang baru kehilangan anaknya?
Lagian apa salahnya coba untuk kita tinggal di sini sementara?
Eh, Raka, lu gak usah jadi pahlawan deh.
Kalau gue bilang gak mau ya gak mau.
Eh, Dimas, lagian kan motor kita rusak.
Sambil nunggu motor, kita tinggal di sini dulu untuk sementara kan nggak apa-apa.
Nyenengin si ibu.
Kalau lu mau tinggal sini, tinggal sini aja sendiri.
Gue mau ke Jogja sekarang juga naik kereta.
Uangnya di gua semua.
Mau pergi pakai apa?
Hah?
Sholat, ayo makan sini, sini. Nih, ibu masak spesial buat kalian.
Apaan nih, Bu?
Ada tahu, tempe, telur.
Ya, ini sih makanan kampung, bukan selera saya.
lo gak boleh kayak begitu
Gito, makanan ini semua kesukaan kamu, Nak.
Bu, saya harus ngomong berapa kali lagi sih?
Mungkin Gito suka sama makanan seperti ini.
Selera kami kan beda.
Terus kamu mau makan apa?
Nasi padang aja, Bu.
Terus pakai sambal ati.
Sama kuahnya rendang.
Terus jangan lupa banyakin sambal hijaunya ya.
Ibu belikan sekarang ya.
Apa-apa, Ibu belikan dulu ya.
Malu-maluin aja, nggak boleh kayak begitu dong.
Biarin aja orang dia yang nawarin.
Lagian lu mau nih makan jengkol, ha?
Lu tuh emang kelakuannya bener-bener.
Ini nasi padangnya.
Kasihan ibu capek ya.
Ibu senang kamu kembali.
Apa pun yang kamu mau, pasti ibu turuti, nak.
Kamu makin pinter main gitarnya. Ibu bersyukur.
Waktu itu almarhum ayahmu mengabulkan permintaan kamu punya gitar.
Sialan, ternyata Gito juga bisa main gitar toh.
Ibu mengganggu ya?
Udah deh, Bu. Saya mau tidur dulu ya.
Bukannya betulin motor, malah asik-asik baca.
Ini buku bagus.
Buku tentang sifat-sifat Rasul harusnya lu baca.
Supaya sifat lu tuh bener.
Mbak siapa sih, Mbak? Main peluk-peluk aja, bukan muhrimnya tahu.
Ria nyesel banget, Bu, udah ngurung diri di kamar, Bu, nangisin Gito.
Begitu aku kasih tahu kalau Gito itu masih hidup, Ria langsung ke sini, Bu.
Samaria ibu juga senang.
Gita itu ternyata masih ada untuk kita.
Apa-apa. Iya. Ayo.
Lu ngapain maksa gue ke tempat kayak gini nih?
Itu pegang, cepet.
Nah, sekarang nyanyi lagu barunya.
Lagu baru? Lagu apaan?
Katanya nyiptain lagu baru buat Ria.
Eh, lu denger ya, gue ini bukan Gito.
Kamu kok galak sih?
Kamu itu Gito, pacar aku.
Najong gue jadi pacar lo.
Biarpun bokap nyokap lu nyembah di depan gua.
Gak sudi gue jadi pacar lu.
Baru kali ini gue ditampar sama cewek.
Sekarang juga gua mau kita cabut dari sini.
Gue udah gak betah tau gak lo.
Orang-orang di sini tuh udah makin aneh.
Dimas, lo kenapa sih?
Eh, Raka, lu pikir enak disamain sama orang yang udah mati?
Gue udah kayak gak punya harga diri, tau gak?
Kenapa sih tiba-tiba jadi kayak begini?
Memang tidak punya perasaan ya.
Lu ngajarin.
Ada apa sih ini? Ada apa sih?
Kalau kalian punya masalah, diselesaikan baik-baik.
Jangan pakai kekerasan seperti ini dong.
Ini belum puasa.